Dulu tuh masuknya sekitar 10 ya.
Nah, di compounding lagi beberapa ya, ya lumayan sih.
Di total 50 gitu.
Cuan, cuan, dan cuan. Siapa sih yang gak suka cuan?
Ada berbagai banyak cara untuk mendatangkan cuan.
Mulai dari bekerja, memulai bisnis, dan juga bahkan berinvestasi.
Nah, sekarang nih investasi sudah menjadi tren di kalangan anak muda.
Bahkan menjadi gaya hidup.
Berdasarkan data demografi dari Kustodian Sentral Efek Indonesia atau KSEI per Agustus 2020.
Generasi milenial dan Gen Z menjadi investor terbanyak di Indonesia.
Nah, nggak sampai di situ aja.
Ternyata pelajar Indonesia menjadi investor terbanyak kedua.
Hebat ya Indonesia.
pendeta yang ditemui
dan tempat dunia
sewaktu gayanya sama biasa
sekarang beginnen banking life